Hai Healthyzen, apa kabar? Senang sekali berjumpa dengan saya, Dr. Clarin Hayes.
Semoga semuanya dalam keadaan baik-baik saja ya.
Selamat datang di program Dear Doctor. Program ini
Persembahan Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional KPCPEN, bekerja sama dengan Kominfo. Kali ini ada saya, Dr.
Clarin Hayes yang jaga untuk menjawab pertanyaan Healthyzen semuanya yang sudah.
Dikirimkan lewat Instagram dan Twitter. Sudah ada beberapa pertanyaan terpilih dari Anda semua seputar
Dear Dokter, akibat pandemi yang sudah lebih dari satu tahun ini,
Kulit saya jadi kusam, kurang terawat gitu dok.
Karena sesuai saran pemerintah kita untuk di rumah saja.
Maka dari itu, saya belum berani untuk pergi ke salon melakukan perawatan kulit seperti biasanya.
Saya juga nggak mau dok, gara-gara niat awalnya perawatan kulit.
Malah kena corona.
Karena saya juga punya penyakit komorbid.
Maka dari itu, gimana dok cara melakukan perawatan di masa pandemi tanpa harus pergi ke salon?
Terus dok, apakah ini pengaruh dari hal-hal lain seperti stres?
Atau karena pakai masker terus-menerus.
Terima kasih, dok.
Dear Jasmine, jadi kuncinya itu ada di skincare.
Tetap lakukan skincare rutin walaupun kita di rumah ya.
Jangan karena WFH terus kita jadi kendor gitu.
Penyebab kulit kusam salah satunya itu karena penumpukan sel kulit mati.
Untuk itu, kita boleh kok melakukan eksfoliasi sendiri di rumah.
Yaitu pengangkatan sel kulit mati.
Ada dua cara nih.
Bisa dengan eksfoliasi fisik, seperti contohnya pakai scrub.
Atau dengan chemical, dengan produk eksfoliator-eksfoliator.
Nah, yang harus diperhatiin, kita harus hati-hati ya.
Jangan terlalu sering.
Karena bisa-bisa skin barrier jadi rusak.
Jadi seperlunya aja.
Untuk komedo yang tersumbat itu bisa menyebabkan jerawat.
Biasanya di salon dilakukan ekstraksi komedo.
Kalian bisa mengatasi dengan menggunakan masker untuk komedo dan pori-pori.
Tapi kalau mencabut atau ekstraksi komedo sendiri di rumah sih nggak aku saranin gitu.
Apalagi kalau kalian nggak tahu teknik cara memakainya gitu, cara ekstraksinya.
Lalu walaupun kita di rumah aja kan sekarang apa-apa online, meeting online ya.
Dan itu membuat kita tetap.
dan itu membuat kita tetap panas
dan itu membuat kita tetap panas

Jadi jangan lupa untuk rajin-rajin bersihkan kulit.
Dengan sabun muka, triple cleansing, micellar water, dan lain sebagainya.
Selain itu yang penting diingat juga nih.
Walaupun kita ada di dalam ruangan, paparan sinar matahari itu terus masuk loh.
Melalui jendela, ada pantulan kaca, cermin, lantai, dan lain sebagainya.
Jangan lupa untuk tetap pakai SPF ya.
Apalagi kalau ruangan kerja kalian tuh transparan atau tembus pandang gitu.
Dan tetap pakai pelembab supaya wajah kita nggak kering.
Konsultasi selanjutnya datang dari Twitter.
Dok, kenapa sih rambut saya jadi rontok setelah positif COVID dan terus berlanjut sampai sembuh?
Oke, Dear Indah Diana.
Jadi rambut itu jadi lebih mudah rontok karena berbagai hal.
Pertama, mungkin karena faktor fisik.
Bisa jadi rambut kamu memang sedang rapuh.
Terus kedua, bisa juga karena turnover.
Atau pergantian sel rambut itu meningkat.
Dalam kasus ini kita bilang istilahnya telogen effluvium.
Atau rambut rontok secara mendadak.
Biasanya dipengaruhi oleh banyak faktor nih.
Seperti perubahan hormon dalam tubuh, obat-obatan yang dikonsumsi, serta tingkat stres yang tinggi.
Dan ini sangat bisa terjadi selama kita terinfeksi COVID-19.
Contohnya pola tidur kita jadi terganggu.
Makan jadi nggak teratur, nutrisi berkurang.
Dan kerontokan ini bisa bertahan 3 hingga 6 bulan setelah dinyatakan benar-benar sembuh.
Bahkan setelah kita sembuh kadang kita ngerasa cemas ya.
Mendengar berita atau karena efek ekonomi selama pandemi.
Nah, rasa cemas ini adalah stresor.
Dan stresor ini bisa menyebabkan makin banyaknya lagi rambut yang rontok.
Jadi pengelolaan atau manajemen stres pun perlu.
Bisa kita lakukan kayak latihan pernafasan, meditasi, yoga, dan lain sebagainya.
Dan gak lupa, selain dari dalam, kita juga harus pakai produk perawatan rambut yang sesuai dengan karakter rambut kita.
Yang bisa memperkuat rambut kita secara fisik supaya kerontokan berkurang.
Oke, pertanyaan selanjutnya datang dari Twitter
Dokter, selama positif saya jadi sulit tidur. Setelah sembuh saya tetap sulit tidur, dok.
Alhasil saya seperti memiliki mata panda.
Dear Agustinus, jadi kamu bisa kembali mengatur jam tidur kamu yang berantakan saat kamu sedang sakit atau WFH.
Karena kita lihat di sini permasalahannya berawal dari sulit tidur ya.
Karena kerjaan sering kecampur dengan urusan pribadi.
Nah, di sini kita punya solusi, yaitu lakukan yang namanya sleep hygiene.
Ada beberapa komponen.
Pertama, kita bisa atur jam bangun dan tidur di waktu yang sama setiap harinya.
Ini harus dilatih juga.
Jadi misal malam ini kamu tidur jam 9 malam.
Ya besok usahakan tidur di sekitar jam 9 malam juga.
Jangan terlalu berbeda jauh.
Ini untuk membentuk kebiasaan.
Oke, kemudian kita bisa bantu dengan konsumsi makanan yang bergizi.
Hindari makanan seperti kafein yang ada pada kopi, makanan minuman yang terlalu banyak sebelum tidur.
Karena ini bisa mengganggu irama sirkadian tubuh atau irama tidur kita.
Nah, kemudian kita
Harus kondisikan supaya kondisi kamar itu jadi lebih remang-remang dan lebih gelap.
Karena kondisi yang gelap memicu produksi hormon melatonin yang menjaga irama sirkadian kita dan mempermudah ketika kita tidur.
Lalu bisa juga ditambahkan dengan olahraga yang ringan sebelum kita tidur.
Supaya tubuh bisa menangkap sinyal untuk istirahat, membuat kondisi jadi lebih nyaman sebelum tidur.
Rapikan kasur, atur pencahayaan, dan jauhi penggunaan gadget-gadget seperti HP.

Maupun TV sebelum kita tidur.
Bisa dibantu dengan lilin aromaterapi biar kita bisa rileks atau setel musik pengantar tidur.
Nah, untuk mata pandanya, kamu bisa bantu dengan menggunakan eye cream atau eye mask.
Nah, pertanyaan selanjutnya.
Ini spesial banget nih datang dari Gadis.
Yuk kita dengerin dulu.
Karena nggak bisa ke mana-mana selama pandemi.
Saya jadi nggak bisa ke pasar buat belanja bahan makanan untuk dimasak nih.
Saya sebenarnya ngekos dan masih single.
Tapi, saya suka masak sendiri dibanding harus membeli makanan.
Terus, karena nggak bisa olahraga dan kurang aktivitas sejak diharuskan WFH,
Saya jadi suka memesan makanan lewat aplikasi.
Akibatnya,
Sekarang badan saya jadi menggemuk, Dok.
Minta tips diet sehat yang bisa kita aplikasikan selama masa pandemi dong, dok.
Biasanya saat WFH di rumah, aktivitas fisik kita juga jadi lebih terbatas nih, lebih sedikit.
Misalnya kalau kita kerja di luar, kita bisa bakar kalori dengan naik turun tangga di kantor.
Bisa dengan jalan kaki ke stasiun dan lain sebagainya.
Ditambah kalau kita di rumah, jam makan kita tuh jadi nggak teratur.
Karena waktu kerja dan waktu pribadi bercampur.
Gitu. Nah, tipsnya kita harus tetap aktif selama di rumah.
Katakanlah misal kita kerja 25 menit, kemudian kita break, kita 5 menit istirahat untuk jalan-jalan, bisa stretching dan lain sebagainya.
Kemudian harus diingat untuk tetap olahraga di rumah ya, ini nggak kalah penting.
Bisa kita siasati dengan senam di rumah, workout, setel video.
Banyak banget kok caranya kalau kita bisa kreatif.
Dan terakhir, walaupun kita WFH,
Penting banget untuk tetap menjadwalkan makan-makan kita seperti sarapan, makan siang, coffee break.
Perlakukan aja kayak kalau kita lagi di kantor.
Kenapa ya? Supaya jam makan kita teratur.
Biar terakhir nggak makan terlalu malam.
Selain porsinya, jenis makanan juga harus diperhatikan ya.
Sebisa mungkin tetap defisit kalori.
Terutama kalau berat badan kita berlebihan.
Yaitu dengan kalori in kurang dari kalori out.
Oke, konsultasi selanjutnya datang dalam bentuk video dari Rien Reka.
Yuk kita lihat bareng-bareng.
Di masa pandemi seperti sekarang, saya tahu kalau masker merupakan benda yang sangat penting.
Soalnya kalau nggak pakai masker, saya bisa kena virus corona.
Dan saya juga bisa dirazia.
Bahkan saya bisa disuruh nyapu jalanan karena melanggar peraturan.
Nah, tapi dok,
Akibat sering memakai masker, entah itu masker medis atau masker kain.
Kulit wajah saya jadi gampang jerawatan.
Padahal waktu remaja kulit saya nggak pernah jerawatan, Dok.
Nah, itu tuh kenapa ya, dok?
Lalu bagaimana solusinya gitu?
Supaya saya tetap bisa menggunakan masker, tetapi wajah saya nggak jadi jerawatan.
Mohon solusinya ya, Dok.
Nah, ini istilahnya adalah maskne.
Penyebab terseringnya adalah pori-pori yang tersumbat karena minyak, bakteri, dan sel kulit mati di permukaan kulit.
Ditambah lagi pakai masker.
Zat ini bisa menumpuk lebih banyak sehingga menyumbat pori-pori.
Masker juga menyebabkan kelembapan berlebih karena uap pernafasan dan keringat sehingga dapat meningkatkan resiko jerawat.
Nah, selain itu, maskne juga bisa disebabkan oleh

Jadi sering-sering bersihin wajah kalau pakai make up.
Walaupun sejak pakai masker, lebih baik kita minimalisir aja ya penggunaan make up, toh ketutupan juga.
Nah, membersihkannya pun harus rajin.
Sering ganti masker, kalau itu masker kain.
Cuci dengan bersih setelah digunakan.
Dan pakai pelembab non-komedogenik serta serum jerawat.
Juga jangan lupa hindari makanan yang meningkatkan produksi minyak dan menimbulkan jerawat.
Seperti makanan yang manis-manis.
Pertanyaan selanjutnya datang lewat Twitter nih dari @zamora.
Dear Dokter, cara melembabkan kulit yang kering karena memakai masker selama pandemi ini gimana ya, dok?
Jadi sebaiknya kita memakai pelembab sesuai jenis kulit.
Untuk meminimalisir gesekan antara kulit dan masker tadi.
Karena gesekan ini bisa merusak skin barrier atau barrier kulit kita.
Sebaiknya hindari pelembab yang berbahan dasar air.
Karena ini malah akan membuat kulit semakin kering.
Dan bahan dasar air ini semakin cepat menguapnya.
Pilih pelembab untuk kulit kering dengan kandungan ceramides atau gliserin atau asam hyaluronat.
Biasanya kita sering dengar HA ya, hyaluronic acid.
Nah, untuk kulit cenderung berminyak, pilih yang non-komedogenik.
Dan terakhir pastinya dari dalam, jangan lupa untuk minum air putih minimal 8 gelas per hari.
Untuk tetap terhidrasi.
Wah, nggak kerasa nih, Healthyzen, udah habis waktu kita.
Semoga sudah cukup menjawab ya.
Saya tunggu pertanyaan, keluhan, atau mungkin kebingungan dari Healthyzen lainnya.
Dan sampai jumpa lagi di Dear Doctor selanjutnya.
Saya Dr. Clarin Hayes, pamit undur diri.